Dan juga Ibunda Subang Larang sebagai ibumu.
Aku dan juga Yunda Rara Santang.
Sepertinya aku tidak bisa mengelak lagi.
Aku harus mengungkapkan.
Siapa jati diriku yang
Kita cari obat.
Cari obat ke mana deui?
Udah, kita ke hutan aja cari obat.
Mana tuh ini teh yang mau diambil?

Bukan yang ini, bukan. Sarua.

Nyipkeun daun. Ya. Tah. Ye nu luhur ye. Kan beunang. Tuh. Bagus ini mah. Kayak yang kepacaran. Sekuntum daun itu.
Ya. Nah, yang ini yang lebih pokok. Apa itu tuh? Ini daun mahal ini mah yuk. Oh, mesti duduk dulu terus.
Disembah heula gitu, punten gitu. Segala rupa teh kudu sopan. Tumbuhan oge da aya nyawaan, Ki Aman.
Hah? Tuh. Udah, ayo. Kasihan Rara Santang itu. Oh, lagi sakit. Ayo. Gini mah. Ini pucuknya lah.
Cek paribasa pucuk tiba ulam pun banyak babalatak ya. Ayo.
Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Engkau yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Engkau yang Maha mengetahui.
Apa yang terjadi di Pajajaran, ya Allah. Kuatkanlah negeri ini, ya Allah. Jangan biarkan.
Pajajaran terpecah belah ya Allah. Jagalah negeri ini agar tetap bersatu ya Allah.
Sesungguhnya yang paling menderita jika Pajajaran terpecah belah adalah rakyat.
Kasihanilah mereka yang berlindung di bawah penguasa Pajajaran.
Kamandaka sangat sayang pada Pajajaran.
Doanya untuk Pajajaran demikian tulus.
Satukanlah kembali keluargaku ya Allah. Kumpulkan.
Jangan buat keluarga kami terpecah belah ya Allah.
Izinkanlah kami.
bersatu lagi dengan allah perlahan lahan
Kau yang Maha Pelindung ya Allah.
Lindungilah seluruh rakyat.
Pajajaran, ya Allah.
Dan lindungilah seluruh keluarga.
Hamba yang hamba cintai.
Ayahanda Prabu Siliwangi.
Niat adik-adikku ya Allah.
Dan Rai Kian.
Daun mana dulu atuh Amin yang dimasukin tuh?
Semua daun tuh sama warnanya juga.
Jangan banyak keraguan segala rupa teh.
Nih lihat daun ini dulu.
Masukin. Ini dulu.
Kata saya juga.
Tuh, tuh, tuh, tuh.
Ketipu dia. Saya juga bilang apa, pasti kamu meledak. Padahal.
Kau tunggu di sini.
Sini dulu. Tapi ingat.
Wah!
nah nyawar gugur mikir

Kamu manggil Ayahanda Prabu Siliwangi sebagai ayahmu.
Dan juga Ibunda Subang Larang sebagai ibumu.
Aku dan juga Yunda Rara Santang sebagai adikmu.
Sepertinya aku tidak bisa mengelak lagi.
Aku harus mengungkapkan siapa jati diriku yang sebenarnya.
Ini aku, Rai.
Raka Walang Sungsang.
Aku tidak percaya.
Ayahanda Prabu dan juga Yunda Rara Santang yang bicara sendiri kepadaku.
Raka Walang Sungsang sudah meninggal.
Aku masih hidup, Rai.
Raka Walang Sungsang.
Orang yang dikuburkan di Pajajaran.
itu bukanlah pencari
itu bukanlah pencari
Itu bukanlah aku.
itu bukanlah pencari
itu bukanlah aku rai
Memang wajahnya adalah wajahku.
Bagaimana itu bisa terjadi?
Saat aku pergi ke Pajajaran.
Aku menolong seorang nenek-nenek, Rai.
Dan ternyata nenek itulah yang mengubah wajahku, Rai.
Wajah bisa dirubah.
Tapi tatapan mata.
Tatapan mata tidak bisa dirubah.